Mau ngapain sih? Ada perlu aja, Pok. Iya, Pok. Aduh, udah deh, kagak usah ada urusan.
Sama Bang Mongol. Udah cukup gua aja yang jadi korban. Korban?
Jare simbokku iku rape. Memang korban apa to, Mbok? Korban perasaan. Perasaan ini ujet. Itu akan beritahu kita kalau pasukannya udah lewat.
Ya, terus kita mau tiduran di
Ya di sinilah. Lah? Emangnya ada kasur di goa. Waduh, enak itu mampu kayak kan. Ya, udah kayak gini, batu. Tahu keras banget.
Duh, emangnya kita di zaman purba begini, zaman praksara, zaman batu.
Mereka tidak sadar.
Bahwa mereka sudah tidur 300 tahun lamanya. Mereka baru mengetahui itu ketika mereka keluar.
Dari gua dan akan mempergunakan uangnya, tapi sudah tidak bisa. Dan melihat perubahan yang sangat.
Drastis. Apalagi ketika mereka ingin mempergunakan uangnya, sudah tidak bisa. Karena uangnya sendiri.
Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa?
Tidur malah digangguin pakai ketawa-tawa segala.
Udah jelas tahu.
Ada apa, ada apa? Eh, ada nanas busuk, ada anggur.
Basi. Ih, tukang buah.
Boim, udah diem kamu.
Kalau mau pengajian jangan terlalu banyak makan.
Gini jadinya ngantuk.
Ayo kita lanjutin ceritanya.
Ketika mereka keluar dari gua dan tidak bisa mempergunakan uangnya.
Mereka menjadi bingung sendiri.
Dan mencari tahu.
Apa sih? Itu belakang. Waduh.
Ada si bule kawin. Waduh.
Bebek, bebek, bebek.
Kedatangan putra bangsawan.
Yang paling tampan di planet ini.
Apa tuh, Bos?
Anak buah kamu alias si kentung yang paling kurus kayak gentong.
Udah ngasih tahu kamu belum?
Ngasih tau apa?
Yang berita sensasional.
Boim Go Internasional nantang kamu.
Kalau tim kamu kalah.
Kamu harus bersihin lingkungan pesantren ini.
Dari timur ke barat, selatan ke utara.
Kalau tim Boim Go Internasional kalah.
Boim mah gentleman.
Anak buah Boem yang beres.
Loh, bos, kok jadi sinyo yang kena?
Tenang aja, Bos.
Boim, jangan taruhan.
Itu namanya judi.
Bener juga sih ya.
Kita ubah dialognya.
Kita ubah bahasanya.
Buat kebersihan lingkungan pesantren ini.
Gak bisa ngelihat pesantren tercinta ini kotor.
Nanti kalau badan Boim.
Dan Boim tahu.
Sultan itu bukan pecundang.
Pasti menerima tantangan ini.
Terima aja lah.
Aduh, aduh, aduh.
Waktu Boim ini dikit.
Terima atau enggak?
Si Markona. Mongol. Waalaikumsalam.
Ada apaan, Pak Kiai?
Ngapain dia tidur di situ?
Kayaknya pikiran udah kagak ada dah tuh kayaknya.
Ada apa sih rame-rame?
Laki lu makin kagak beres.
Lu lihat tuh.
Bang Paman, lu emang bener-bener kebangetan lo ya.
Bikin malu kagak habis-habis. Bangun gak?
Makanan udah siap.
Gegarasan aja bangun lu pada.
Gua ada di mana nih?
Eh buset, kok gue tidur di sini? Udah kayak anak.
Ayang Beb Markona.
Ini siapa yang mindahin gue kemari sih?
Lu naiknya tadi malam bagaimana?
Aduh, Pak Kiai.
Mongol juga nggak tahu.
Tiba-tiba Mongol kenapa ada di sini?
Perasaan tadi Mongol tidur di spring bed empuk.
Lu pasti mabok ya tadi malam.
Mongol gak pernah mabok.
Paling mabok, mabok bajigur.
Wah, enak tuh bajigur. Jangan.
Dia dipindahin jin, Pak Kiai.
Makanya Mongol, benahin dah hidup lu.
Gendong.
Gendong. Apa? Ih, bikin malu.
Tampang doang preman serem.
Aduh, lu tega amat ya.
Udah kiai ninggalin, sekarang ninggalin.
Ya Allah, nih beras.
Banyak amat kutunya.
Beras pe orang sih.
Anak-anak ngapain ke sini?
Jalan-jalan beli anak panah.
Ada perlu aja, Pok. Iya.
Aduh, udah deh.
Kagak usah ada urusan sama Bang Mongol.
Udah cukup gua aja yang jadi korban.
Udah deh.
Memang korban apa toh, Mbok?
Kayaknya lagi di depan tuh.
Pakai pecah tuh piring.
Mak Lampir dateng.
Ini piring pecah, siapa yang mecahin sih?
Kok lebih mentingin piringnya daripada kita ya?
Itu apa yo?
Emang kita rak piring?
Ah, si Meong.